Aku yang salah.
Aku gak berani pulang ke rumah Reno, Pa.
Aku gak tahu apa yang harus aku bilang ke mereka.
Ini semua salah aku.
Ini semua salah aku, Pak. Bahagia hanya untuk cinta. Aku di sini akan selalu menunggumu. Afif.
Kenapa kamu gak bisa buktiin kekuatan cinta kita? Kenapa kamu malah menghamili wanita lain? Kenapa kamu tega?
Mas Afif tuh makanya mending lupain.
Makanya jangan jadi suka penjilat sama majikan.
Akhirnya kan kakinya dijilat sama roda.
Lupakan perempuan murahan itu.
Ngapain kamu pikirin lagi sih?
Aduh, kamu tuh belum sehat.
Aku gak bisa hidup tanpa Bella.
Aku gak bisa hidup tanpa anak aku, Ma.
Lebih baik aku tinggalkan rumah ini.
Dan aku pergi sendiri.
Ini yang dimau sama perempuan itu.
Dia mau ngambil kamu dari Mama.
Kamu sadar gak sih?
Sadar gak apa yang sudah dia lakukan, ha?
Mama kesel banget sih sama kamu.
Kamu tuh udah dibutakan sama dia.
Nih, kamu baca.
Bukti itu anak anak siapa?
Baca, Afif.
Kalian jangan pikir.
Bisa dibuktikan dengan secari kertas.
Kamu memang benar-benar.
Dibutakan sama perempuan itu.
Mama semakin benci sama itu perempuan.
Bella itu gak salah apa-apa.
Ini semua salah Mama.
Mama yang sudah menutup kebenaran.
Mama yang memanipulasi keadaan.
Mama gak sadar.
Kehidupan aku hancur, Ma.
Terus gimana sama aku, Afif?
Gimana sama anak yang ada di dalam kandungan aku?
Kamu memanipulasi semua ini kan?
Karena yang aku cinta dan yang aku sukanya Bella.
Kamu tidak pernah ada di dalam hati aku.
Jadi kamu merekayasa semua keadaan ini.
Kamu boleh tinggal.
Kamu boleh tinggal di rumah ini.
Sampai anak kamu lahir.
Tapi setelah itu kita selesai.
Kamu bisa miliki semuanya.
Tapi tidak untuk hati dan cintaku.
Itu hanya untuk Bella.
Pergi meninggalkan raga.
Aku.
Afif, kamu mau ke mana?
Badan kamu tuh masih lemah.
Aku gak butuh bantuan kalian.
Aku akan datang menjemput kamu.
Bella lagi, Bella lagi. Padahal kan Neneng selalu merindukan Mas Afif.
Udah Bella bikin kesel aja.
Kaki kamu gak apa-apa kan?
Iya.
Mau tuh ganggu orang pacaran aja.
Neneng tadi pacaran sama Mas Afif.
Kok jadi Bang Parmin?
Kamu berani ya nyakitin anak saya?
Biar hancur-hancur begini, dia anak saya.
Kamu jangan berhayal tinggi.
Jangan mimpi kamu.
Kamu kalau nyari pacar yang benar.
Jangan yang suka merusak suasana hati orang. Hah?
Yang suka bikin marah orang.
Sekarang kamu beresin mobil.
Bersihin mobil tuan, ngerti?
Udah sana pergi ya.
Ke mana lagi aku harus pergi, Pa?
Aku udah menentang Reno.
Dan juga Kak Nur.
Hanya untuk menemui Afif.
Tapi Afif malah menyakiti aku, Pa.
Sekarang aku hancur.
Dan juga Kak Nur.
Benar. Aku yang salah.
Aku gak berani.
Pulang ke rumah Reno, Pak.
Aku gak tahu.
Apa yang harus aku bilang ke mereka?
Ini semua.
Salah aku.

Salah aku, Pak.
Kalian kok belum makan juga sih?
Nanti makanannya keburu dingin loh.
Kita makan yuk.
Kenzo nggak mau makan.
Iya, kalian udah biarin.
Sementara kami sekolah. Papa.
Papa tuh harusnya menikah.
Sama Tante Bella biar.
Tante Bella nggak pergi-pergi lagi.
Bisa menikah dengan Tante Bella.
Papa pasti menjadi pria yang paling bahagia.
Suatu hari kelak.
Kalian akan mengerti kalau di dunia ini.
Hal yang paling sulit dipahami.
Sekarang makan ya.
Yuk, makan, Alika.